Walaupun gue udah izin sama mama papa.
Tapi berat juga sih buat ninggalin mereka.
Semoga mama sama papa gak kenapa-napa ya selama gue pergi.
Ada yang pengen kamu omongin?
Saya cuma berharap aja.
Kamu udah jagain kita.
Tapi namanya musibah bagaimana?
Tapi saya jagain kamu dan anak-anak belum baik.
Bobo dulu. Maaf ya. Saya
saya gak mau kehilangan kamu
Aku sama anak juga, Mas.
Saya beruntung punya istri kayak kamu.
Telepon Al lagi deh.
Masa dari tadi nggak bisa dihubungin?
Aku sekalian video call aja ya.
Lo gak boleh emosi sekarang.
Mbak Andin dan keluarganya lagi kena musibah.
Saya angkat dulu ya. Assalamualaikum, Mbak.
Papa sampai deg-degan banget. Mama juga sama, Elsa juga sama nih di sini.
Cuman memang ya ada beberapa yang terkena luka ringan.
Tapi syukurnya udah dibawa ke rumah sakit, udah dikasih tindakan.
Iya nih, cucunya yang laki-laki lagi mau bobo ini, Opa.
Mas Al masih tidur. Dia pasti capek banget.
Sampai sekarang tidurnya masih lelap banget.
Apalagi semenjak acara kemarin, terus dikacaukan sama seseorang.
Mas Al gak ada berhentinya ikut menyelidiki siapa pelakunya.
Dan semenjak itu Askara juga menjadi suka gelisah.
Mungkin dia juga khawatir sama papanya.
Kamu mirip banget sama papa kamu ya.
Aku masih gak bisa ngelupain kejadian saat launching hari itu.
Ya, semoga keluargaku pagi ini udah baik-baik semua.
Lagi pula aku juga bersyukur banget punya Mas Al.
Dia selalu ada di dekat aku.
Kalau kamu ngeliatin aku, ini pengen kamu omongin.
Ada apa ya? Apa yang dia pikirin ya?
Ya, tapi seneng sih diliatin.
Kayak gitu diperhatiin.
Yuk sini makannya.
Hello, good morning. Itu mama.
Sorry kita duluan ya.
Gimana saya nggak jatuh cinta setiap harinya sama kamu, Din?
Oh ya nggak boleh kayak gitu dong, Mas, aku ambilin ya. Nggak usah, nggak usah.
gak usah gak usah
Ntar saya sendiri aja.
Udah kamu siapin sekarang.
Kakak mau nambah ayam lagi?
Nambah telur lagi.
Enggak, Sus, nanti aku malah ngantuk. Iya.
Makan yang benar ya.
Bahagia banget lihat keluarga ini.
Semoga jika aku berkesempatan aku bisa memilikinya.
Kenapa, Jess? Kok senyum-senyum kamu?
Bukannya makan malah senyum-senyum.
Kiki emang best dia.
Tante Rosa perhatiin aja nih.
Ya, aku bahagia banget sih, Tante.
Bisa ada di tengah-tengah keluarga ini.
Ya, aku berdoanya sama Tuhan.
Semoga kalau aku dikasih kesempatan untuk berumah tangga.
Aku pengen memiliki keluarga yang seharmonis ini.
Kenapa ngeliatin saya kayak gitu?
Emang kenapa aku gak boleh ngeliatin kamu?
Enggak kan? Aku mau ngeliatin suami aku aja.
Kenapa gara-gara semalam saya ngeliatin kamu ya?
Kenapa sih kalau kita main liat-liatan?
Terus aku ngegombalin suami aku.
Kalau suami aku baik, ganteng, perhatian.
Ngejagain istrinya sama anak anaknya.
Oh, Mbak Andin. Kiki di sini nggak denger kok kalau Mbak Andin lagi goda-godain Mas.
Gak denger ya Mbak Mirna ya, ya. Gak denger ya.
Pelan banget suaranya.
Sengaja nguping ya?
Nah, itu ibu denger.
Orang sini sama situ, Mas, ya denger dong.
Ya jangankan Kiki, Kiki di sana, saya di sini aja denger. Ya.
Aku gak ngerti apa maksudnya.
Kamu denger aja.
Obrolan orang dewasa.
Mama tuh lagi mengungkapkan rasa sayangnya kepada papa.
Lagi mengungkapkan rasa sayangnya ke Rena.
Tapi ini pakai bahasa orang dewasa ya.
Oma, senang.
Tante Jess juga senang di sini bisa makan sama Rena.
Kamu mau gak makan bareng di sini terus?
Jadi kamu pindah di sini, tawaran itu masih berlaku loh.
Makasih loh, Mbak.
Tapi kayaknya aku nggak enak ah.
Jess, mendingan kamu tinggal di sini.
Jadi kamu gak perlu kangen-kangen lagi.
Jadi you can see us almost every
iya gak sih
Kan? Iya gak sih? Ya.
Makasih banyak ya buat kebaikan Tante Rosa.
Aku senang banget bisa ada di antara keluarga ini.
Jadi kangen juga sama masakan Tante Mayang.
Iya sih, aku udah lama gak makan sama Tante Mayang nih.
Alhamdulillah mereka semua masih bisa tertawa ceria.
Berarti kejadian di launching Marathon semalam sama sekali nggak buat mereka trauma.
Terutama untuk Rena dan Askara.
Ya Vel, betul dugaan saya.
Jadi sebetulnya identitas Semi ini adalah palsu.
Dia punya komplotan dan komplotan dia ini bermain dengan rapi.
Sampai kita semua di kantor kecolongan dengan dia.
Ternyata dia memang penyusup di kantor ini.
Saya kasih tahu kamu supaya kamu bisa sebarin ke semua karyawan.
Supaya kita bisa tetap lebih hati hati lagi.
Baik, Pak, nanti biar saya kasih tahu ke anak-anak yang lain.
Nanti untuk informasi selanjutnya saya akan kabarin juga.
Kamu bisa kembali ke ruangan kamu.
Makasih, Pak Randy.
Saya mau lapor, Pak.
Saya dan anak buah sudah mendapatkan info terupdate tentang keberadaan Sammy, Pak.
Baik, Pak, kalau begitu nanti saya sama Pak Al ke sana, Pak.
Baik, baik, tolong share ke saya ya.
Kenapa harus kayak gitu sih mukanya?
Ya kamu juga buru-buru banget sih, Mas.
Mau ngurusin masalah itu, kenapa nggak di rumah aja?
Ya, masalahnya saya nggak mungkin biarin Randy, Riza sama anak buahnya pergi sendirian ke tempat persembunyiannya si Sammy.
Udah mendingan kamu di rumah aja deh ya.
Dari kemarin kita sibuk ngurusin launching.
Harus nggak sih kamu ke sana?
Kan sudah banyak yang bergerak.
Ada Riza dan anak buahnya.
Kamu gak usah lah.
Aku harus turun langsung.
Kamu tahu gak sih aku khawatir?
Tapi saya harus benar-benar mastiin.
Kalau Sammy itu ketangkap.
Saya mau orang yang melakukan perbuatan itu kemarin dapat ganjaran yang setimpal.
Kamu pulang harus dalam kondisi baik-baik aja.
Saya nggak akan berantem berantem, saya janji.
Dengar kata-kata istri kamu.
Nggak usah turun langsung.
Kamu bisa minta tolong anak buahnya Riza, oke?
Aku nggak akan berantem.
Udah berangkat dulu ya.
dengar kata kata istri kamu
doain semuanya baik baik aja
itu gak usah gitu
udah kamu makan lagi aja
Berikut kami sampaikan terjadinya sabotase.
Hotel Nurakaisa pada saat acara launching.
Dari terduga beberapa pelaku.
Sudah berhasil kami identifikasi.
Melibatkan seorang influencer.
Dari beberapa terduga ini adalah.
Komplotan yang mempunyai tanda khusus.
Ada tanda rantai bintang di pergelangan tangannya.
Dan ini contohnya.
Ciri-ciri tato rantai bintang itu sudah terbongkar.
Ini benar-benar bahaya.
Saya bisa terseret nih.
Dan ini semua gara-gara kecerobohan Fajar.
Dan mengenai tanda rantai bintang di tangan ini.
Akan kami telusuri lebih lanjut.
Jelas ya semuanya ya.
Tanyakan lagi.
Saya harus cari cara untuk menghindar.
tolong saya tidak terlibat
karena ini sangat membahayakan buat saya
Pak, udah ketangkep.
Saya 100 kali lebih pintar daripada kamu sini.
Kalau mau ngelawan saya, suruh ke sini bos kamu.
Askara, lihat nih.
Lihat deh tuh.
Coba. Nah, bisa tau digradasi kayak gini warna-warnanya.
Saya selalu senang melihat cucu dan keluargaku berkumpul.
Andin akhirnya juga bisa meluangkan waktu.
Untuk buah hatinya.
Setelah kesibukan kemarin.
Kayaknya mumpung lagi pada ngumpul di mari.
Pengen bikin cemilan kayak atau apa gitu.
Minuman kayak atau apa gitu.
Buat apa orang Mbak Andin aja nggak minta.
Diinisiatif dikit.
Andin juga pasti mau.
Mbak Andin mau Kiki bikinin cemilan gitu?
Buat anak-anak, buat ibu.
Buah aja deh, Ki.
Kayaknya lagi buah tuh enak kali dipotong-potong.
Atau mau Kiki bikinin cookies sekalian kali aja ya, Bu ya?
Tapi nggak yang terlalu manis, Bu.
Kan buat anak-anak juga.
Sebentar ya Bu ya, Mbak Andin. Ayo.
Kan lu yang bikin.
Ya iyalah, inisiatif Kiki biar bisa bantuin.
Kalau Bu Jessi itu pilih kasih.
Masa dia cuma izinin Elsa buat kerja dari rumah?
Kayaknya gara-gara mereka emang temen deket deh.
Kabarnya sih bukan cuma teman.
Tapi udah jadi sahabat.
Gue juga mikirnya kayak gitu sih.
Kayaknya mereka udah bestie banget deh.
Aku tahu ini pasti akan terjadi.
Mau bagaimanapun keputusan yang aku buat.
Pasti selalu ada yang tidak setuju.
Padahal aku sudah mencoba menilai dengan seadil mungkin.
Ya walaupun keadilan belum tentu harus sama rata kan.
Yang penting bagaimana porsinya sesuai dengan apa yang dibutuhkan.
Coba aja kita juga jadi teman Bu Jessi.
Pasti dikasih kerja dari rumah juga kayak Elsa.
Seandainya gue emang dekat sama Bu Jessi.
Gue bakal minta hal lain sih.
Nggak cuma kerja dari rumah aja.
Cuti yang panjang mungkin?
Kita nggak tahu kalau dari tadi Ibu ada di toilet.
Memangnya kalian ingin kerja dari rumah juga?
Silahkan ajukan saja.
Tapi tentu harus dengan alasan yang kuat dan masuk akal.
Karena saya memberikan izin kepada Ibu Elsa untuk kerja dari rumah.
Dengan alasan yang kuat.
Karena ibunya, Ibu Elsa, saat ini sedang sakit parah.
Saya nggak tahu soal itu.
Lagian juga kan Elsa jarang cerita sama siapa pun di sini.
Jadi kita nggak tahu kalau ternyata.
Kalian kalau ingin menilai orang,
Harus tahu dulu.
Kondisi sebenarnya orang tersebut lagi mengalami apa.
Perlu kalian tahu untuk menjadikan kalian motivasi.
Bahwa tanpa Ibu Elsa.
Mungkin cabang kita kemarin akan berantakan.
Gue udah bilang mama.
Sih, kalau butuh apa-apa.
Kerja sambil ngerawat mama.
jessica akan memberikan keringanan kepada anda

saya akan beri perhatian kepada anda
Selamat siang, Bu Elsa.
Hasil screening dan tesnya sudah keluar.
Ibu dimohon untuk datang langsung ke rumah sakit.
Untuk mengambil hasilnya sendiri.
Oh iya, baik baik.
Saya segera ke sana ya.
Oke, terima kasih.
Kalau orang ini yang mensabotase.
Acara launching Maharatu kemarin.
Ya, dan kita juga sempat mengenali.
Seseorang yang ada di rekaman CCTV.
Di gedung itu, Pak.
buka tangannya coba
Ketahuan.
kami akan membunuh dari
Baik, Pak, akan segera kami proses.
Segera proses orang ini dan buatkan BAP-nya.
Pak, jangan, Pak.
Kasus ini akan segera kami proses dan secepatnya akan kami beritahukan, Bapak.
Terima kasih banyak, Pak.
Terima kasih.
Bikin burung origami.
Warna merah.
Aduh, Kakak Rena udah ganti permainan aja mau bikin burung origami.
Warnanya udah selesai.
No, jangan diambil lagi.
Udah jatuh sayang.
Biar aku aja, Sus.
Kalau Ancus mau bantuin gak apa-apa.
Pinter banget sih.
Beresin sini biar kamu bikin origaminya enak.
Awas ini ada.
Nanti kena semangkanya adik.
Nanti kena semangkanya adek.
Kamu makan nggak? Iya. Nah.
Terus pegangin dulu.
Kamu makan nggak? Ini. Ya ini kasih ke kakak. Ini kasih ke kakak. Ketawa.
Wah.
Lihat, lihat, lihat kakak.
wah udah jadi
Wih.
Aku kan belum siramin kaktus dari Om Nino.
Bentar ya, Ma.
Aku mau ke kamar sebentar ya.
eh nanti mau lah
Maaf ya, kemarin kamu sempat kehujanan.
Aku lupa bawa kamu masuk kaktus.
Tapi semoga cahaya hari ini bisa menghangati kamu.
Wah, kamu masih cukup air.
Lain kali aku siram lagi ya.
Pinter banget sih kakak Rena.
Tanamannya.
Ih, lu mah kagak tahu ya.
Kalau kita punya tanaman, kita harus sering-sering ngajakin ngobrol tuh tanamannya.
Jadi nanti kalau kita diajak ngobrol sama tanamannya, dia tuh bakal tumbuhnya bagus.
Kayak gitu.
eh pak kakak
Oh, Kiki baru tahu. Apa kabar? Oke, gini.
oh keki baru tau
Siram ya.
Terima kasih ya, Nak.
Kamu sudah tunjukkan kasih sayang dari hati kamu.
Walaupun gue udah izin sama mama papa.
Tapi berat juga sih buat ninggalin mereka.
Semoga mama sama papa gak kenapa-napa ya selama gue pergi.
Kok kamu di sini?
Pengen tahu kondisinya gimana sekarang.
Mama ada sih di dalam.
Kamu mau pergi?
Iya, saya mau ke rumah sakit.
Yaudah saya antar aja ya.
enggak usah enggak usah
Saya nggak mau ngerepotin kamu, Bi.
Lagian saya udah pernah bilang.
Kalau saya menawarkan berarti.
yuk kita jalan yuk
Arahnya sama sama kantor aku. Lagian kan.
Aku mau meeting juga, lokasinya dekat sama.
Itu kan mobil Pak Abimana. Ada Elsa. Bi, ini sebenarnya saya bisa loh jalan sendiri. Jadi nggak ngerepotin.
Kamu kayak gini. Sebenarnya saya bisa nganterin kok. Dan gak ngerepotin. Jadi kenapa enggak? Sepertinya.
Hubungan tersendiri antara Elsa dan juga Pak Abimana. Ya, mudah-mudahan Elsa bisa jaga diri.
Deh. Walaupun aku ada kecurigaan tersendiri, tapi aku nggak mungkin ingetin Elsa. Takutnya.
Malah nuduh aku cemburu, padahal niatnya cuma pengen melindungi kamu aja. Astagfirullah.
Ini orang yang benar-benar.
Ya. No, aduh, hati-hati dong, no. Udah hati-hati, ini kan jalan raya, kalau mau belok ke kanan harusnya biarkan orang.
Jalan raya duluan. Tapi dari tadi Mama lihat kamu tuh ngelamun terus. Kamu mikirin apa sih? Enggak ngelamun.
Mata mah di jalanan, Mama. No, udah, No, kamu hati-hati dong nyetirnya, bahaya nih buat kita berdua.
Lamun sih, udah ya. Yang bener tuh nyetirnya. Oke? Yang motor ini yang bikin bahaya. Kebiasaan.
Terus kamu mau ngapain ke rumah sakit? Oh, bukan soal mama saya. Tapi saya mau ngambil hasil tes saya.
Iya, jadi kemarin saya udah jalani tes untuk ngambil sampel darah saya, udah screening juga untuk jadi.
Pendonor hati mama saya.
Ya biar siap aja sih kalau ketika mama saya membutuhkan. Kemarin? Kenapa nggak bilang?
Saya bisa antar. Saya juga masih terus usaha cari donor untuk mama kamu.
Sa. Iya. Makasih ya. Jadi ngerepotin kamu, Bi. Enggak kok. Tapi kalau bisa jangan kamu, Sa. Bukannya saya mau menghalangi ya. Soalnya
Untuk si pemberi donor dan yang menerima donor, dua-duanya akan punya risiko pasca transplantasi.
Iya. Dokter juga waktu itu sudah menjelaskan sama saya. Tapi saya udah pikirkan, Bi. Ya, selama ini.
Saya udah jadi anak yang egois dan selalu merepotkan mama saya. Ya mungkin ini kesempatan.
Saya untuk membuktikan kalau saya.
Ya.
terus gimana sekarang kondisi mama kamu
kalau dibilang baik sih
Ya.
Nggak kayak kemarin juga sih.
Waktu di rumah sakit.
Masih kelihatan lemas.
Ya gitulah pokoknya.
Nggak boleh melo, saya harus kuat.
Nggak boleh nangis.
Nah gitu dong, Sa.
Tutornya di YouTube gitu.
Enak sih katanya.
Kan belum nyobain.
Kamu terluka apa tidak? Gak ada luka.
Saya bersih bersih dulu.
Lagi kotor kan sekarang.
Pakai cara lain.
Coba lihat tangannya.
Gak kenapa.
Udah diangkat ini. Gak ada.
Apa-apa.
Gak ada apa-apa.
Gak kenapa-napa kan?
Jangan di sini dong.
Udah saya bersih bersih dulu deh.
Mendingan daripada kamu deket-deket.
Saya masih banyak kumannya dari luar kan.
Ya udah gak usah gitu mukanya.
Baiklah kalau gitu kita langsung jalan.
Ya kan mau ke rumah mama.
Dari tadi sih udah tidur.
Belum bangun-bangun, kecapean kayaknya.
Jadi kamu gak usah langsung bersih-bersih.
Biar kita langsung jalan.
Dan bisa cepat pulang.
Ini benar-benar nggak apa-apa nih.
Anak-anak nggak dibawa.
Lagi istirahat, Mas.
bener sih gak usah bersih bersih
Pak Bos mau mana ya?
Sekarang sama Bu Andin tuh.
Gak ada capek-capeknya ya.
Uya Boim buka gerbang ya.
Baik, Pak Bos.
Ini kok saya jadi grogi gini?
Jujur saya masih belum paham sih.
Karena ini bahasa dan istilah kedokteran.
Tapi kayaknya hasilnya bagus sih, Bi.
Atau nggak gini, saya coba tanya-tanya dulu ya ke dokter.
Kamu udah ngomongin dokter ya?
Udah sih sebelum ngambil tes ini.
Yaudah, temenin saya ke ruang dokternya ya.
Kita duduk di sini dulu ya.
Tunggu sampai nama saya dipanggil.
Semoga lekas sembuh ya, Mbak.
Ya, terima kasih, Suster.
Silahkan masuk, Bu.
Bi, saya ke dalam dulu ya.
Saya tunggu di luar ya.
Biar kamu juga lebih enak ngobrol sama dokter.
Bahasa bagus.
Kenapa?
Lihatnya kamu tetap cantik kok.
Di mataku gak ada yang berubah.
Ini beneran loh.
Bantu hamba melewati penyakit ini.
Karena hamba ingin sehat kembali.
Supaya tidak membuat keluarga hamba khawatir.
Ada yang kurang, ada yang apa.
Aku akan selalu berusaha.
Mohon apa pun ya.
Papa udah selalu nemenin aku.
Karena aku udah janji.
Aku akan selalu berusaha.
Mendampingi kamu dalam hal apa.
Jadi gimana dok hasil tes lab saya?
Alhamdulillah, Bu Elsa memiliki organ yang cocok dengan Ibu Sarah.
Dan kondisi organ baik.
Ya Allah, makasih banyak ya.
Saya senang banget dokter dengernya.
Saya hanya menyimpulkan dari hasil tes yang sudah Ibu jalankan.
Selebihnya itu dari diri Bu Elsa sendiri yang sudah menjaga kesehatan.
Dengan baik dan juga ridho dari Allah untuk memudahkan niat baik Bu Elsa untuk Bu Sarah.
Akhirnya, gue bisa jadi solusi untuk kesembuhan mama.
Pesan saya, Bu Elsa harus tetap jalankan tes psikis.
Karena bukan hanya badan sehat yang dibutuhkan untuk transplantasi hati nanti.
Tapi juga mental yang bagus dan kuat.
Insya Allah saya siap untuk melakukan apa saja demi mama saya.